Ya, untuk menyemarakan Piala Dunia tahun ini memang berbagai macam cara ini dilakukan.
Agar banyak pemilih yang tertarik untuk datang ke TPS serta memberikan hak suaranya.
Salah satunya seperti TPS Depok yang menyiapkan panggung hiburan.
Agar para pemilih ini tidak merasa bosan selama menanti dirinya memberikan haknya.
Panggung hiburan. Wah, Panggung hiburan sambil joget-joget ya.
Tadi malam habis begadang nonton Piala Dunia, pagi ini tetap semangat juga buat ke TPS gitu ya.
Untuk mengetahui situasi di sana seperti apa, langsung saja kita sapa produser lapangan CNN Indonesia,
Mutia Wiro Sastro yang saat ini sudah ada di sana.
Good morning Mutia, bisa Anda gambarkan keseruan hiburan seperti apa sih yang ada di TPS tempat Anda berada sekarang?
Good morning Hanum dan Alfian.
Saya ajak Anda mengawal pesta demokrasi di Kelurahan Depok Jaya di Kecamatan Pancoran Mas Depok.
Betul seperti laporan Anda sebelumnya bahwa di sini di Depok ini.
Ada yang bertajuk dikatakan Taman Demokrasi begitu, bukan cuma panggung hiburan.
Saja, tapi Anda bisa lihat di kanan kiri saya sudah ada bazar makanan, minuman.
Dan semuanya pun juga langsung dari warga Kelurahan Depok Jaya yang tersebar di 4 TPS.
Yang semuanya digabung di Taman Demokrasi ini.
Ada RW 05 yaitu di Jalan Bungur dan juga Jalan Mawar Raya.
Anda bisa lihat di sini walaupun sudah dimulai dari pukul 7.
Sumpah untuk para panitera juga sudah dilaksanakan dan warga juga setelah berdatangan.
Begitu, kurang lebih ada 300 DPT di tiap-tiap TPS-nya.
Sehingga diperkirakan di persimpangan antara Jalan Bungur Raya dan juga Jalan Mawar Raya ini.
Akan ada 1.200 warga yang mencoblos pada hari ini.
Menentukan siapakah yang nantinya akan menjadi pemimpin selanjutnya tentunya di Provinsi Jawa Barat.
Saya ingin mengajak Anda untuk mewawancarai Ketua RW 05 di sini.
Yaitu Bapak Haidar Syarifuddin. Selamat pagi, Pak Haidar.
Pak Haidar, boleh diceritakan kepada kami, Taman Demokrasi ini merupakan kali pertama begitu Pak?
Untuk pesta demokrasi tentunya.
Di pilkada tahun ini begitu, di tahun-tahun sebelumnya belum ada begitu Pak ya.
Tujuannya seperti apa sih, Pak?
Untuk meningkatkan jumlah pemilih di wilayah kami.
Jadi tahun ini kami coba membuat digabungkan ini.
Satu, untuk pengawasan lebih mudah untuk saya mengawasi 4 TPS.
Jadi tidak, kalau dulu kan terpencar, kalau sekarang dijadikan satu saya bisa cuma ngontrol sekali aja.
Kemudian meningkatkan jumlah warga yang memilih.
Kalau belum memilih, kita tarik bawa odong-odong. Dengan odong-odong ada becak.
Jadi mereka kita ajak ke TPS.
Jadi kalau alasannya hanya karena sakit atau apa bisa kita bantu gitu, untuk memudahkan mereka datang ke sini.
Baik, berarti ada panggung hiburan, ada bazar, dan juga tentunya tadi ada posko kesehatan ya Pak ya?
dan yang paling unik tadi ada odong odong

DPT yang dari sekiranya mungkin di jam-jam tertentu belum ikut mencoblos.
Nanti langsung dijemput ya Pak?
Sekitar jam 10, kita mulai sekitar jam 10.
Baik, baik. Saya tunggu ya, Pak ya.
Kemudian ada lagi ini.
Baik, kita tunggu Pak. Nanti saya langsung datang ke posko kesehatan ya Pak ya.
Baik, terima kasih banyak Pak Haidar. Itu tadi Hanum dan Alfian.
Pantauan dari Kelurahan Depok Jaya, nanti saya akan terus pantau dan juga saya laporkan seperti apa.
Keseruan bukan cuma soal pencoblosannya saja, tapi tentunya hiburan-hiburan yang bisa dinikmati.
Dan juga door prize yang nanti dinanti oleh para warga yang ikut mencoblos di RW 05 ini.
Kembali ke studio, Hanum, Alfian.
Wah, terima kasih Mutia Wiro Sastro. Kita bisa merasakan kegembiraan di sana ya.
Udah dijemput, dites kesehatan juga, ada bazar makanan, panggung hiburan, rugi kalau nggak datang ngasih suara.
Benar sekali, mana hari ini kan hari libur, bisa dimanfaatin banget kalau habis nyoblos bisa belanja-belanja gitu di sana ya.